Pria-pria Ukraina harus rela berpisah dengan keluarga menuju garis depan untuk berperang melawan Rusia.
Ya, ini pasti hal yang berat ya dirasakan oleh para pria yang sudah berkeluarga di sana.
Tentu saja juga bagi istri dan anaknya harus ditinggal ayah dan juga suami yang maju ke medan perang.
Dan anchor CNN International Don Lemon ini berbincang dengan dua keluarga yang ditinggalkan kepala keluarga mereka berjuang di garis depan.
He came home from war. Oksana Buhel telah tinggal di Lviv sepanjang hidupnya, tapi saat ini suaminya Max meninggalkannya untuk bertempur di Ukraina Selatan.
Oksana dan dua anaknya tidur di lorong ini, berjaga-jaga jika sewaktu-waktu ada serangan udara.
Mereka satu dari sekian keluarga di Ukraina yang terpisah dari suami dan ayah mereka yang harus bertempur di garis depan.
Yes, I am very worried when I get calls from unknown numbers. What do you
Worry the unknown phone number is? Ну, я боюсь, що
saya takut bahwa seseorang yang tidak diketahui akan menanggung saya dan memberi saya berita buruk
This thing.
Nu. That it's indefinite and you can't influence anything. You try.
To monitor the news, but you can't do anything. That and the uncertainty. Oksana dan anak.
Zlatan dan
Love cukup aman.
Lviv. Tapi saat kota-kota lain di Ukraina berubah menjadi
Zona perang, banyak keluarga yang dihadapkan pada pilihan yang sulit.
If not for my son, I wouldn't be here. Tatiana.
Meninggalkan rumah mereka di Kiev. Ayah Nikita.
Kini masih berperang. Нас би зараз тут не було, як для For
The most important thing is to keep their child safe.
So you would have stayed in Kyiv if it
Weren't for your child? Скоріш за все, Most.
Likely, yes. Why? Because it's my home. My family and relatives are in Kyiv. Di Lviv, Nikita yang
dan dia tidak mengatakan
saya ingin hari ini diulang
Kehidupan di masa perang. Do you worry about him? Да. Yes. What do you worry? Чтобы в него не That he doesn't get hit.
Не буду казати. When we first came to Kyiv, I asked.
What he wanted for his birthday.
And he didn't say toys. He said I
This day to be done.
Semua orang berharap perang segera berakhir.
First thing you're going to do when you see your dad?
And say thank you. Thank you for what? За що дякую? За
Що вистояли. Thank you for.
Staying strong. Thank you for bringing peace. Thank you.
For risking everything for us, our people, and our country. Dan.
Lemon, CNN, Lviv, Ukraina.